Sebelumnya CEO Facebook Mark Zuckerberg juga sudah menghadapi Parlemen Amerika Serikat terkait kebocoran 87 juta data penggunanya ini.
Dan di Indonesia, Komisi 1 DPR RI merasa kurang puas dengan jawaban-jawaban yang dilontarkan pihak Facebook dalam rapat dengar pendapat Komisi 1 dengan perwakilan Facebook Indonesia dan Asia Pasifik tersebut.
Menurut Wakil Ketua Komisi 1 DPR RI Hanafi Rais, jawaban yang disampaikan pihak Facebook Indonesia terlalu normatif dan terkesan hanya ingin membela diri.
Pihak Facebook sendiri mengaku tidak pernah membocorkan ataupun menjual data kepada pihak ketiga.
Meski begitu, Facebook berjanji akan melakukan investigasi lebih lanjut terhadap kebocoran data sejuta pengguna Facebook di Indonesia.
Banyak beberapa teman-teman tidak puas ya. Saya pribadi juga tadi jawaban-jawaban atau penjelasan yang disampaikan lebih banyak defensif ya.
Memang mereka menjanjikan beberapa follow up terkait.
Laporan audit investigasi, kemudian menerima catatan terkait perubahan platform polisinya gitu.
Tapi kan itu jawaban-jawaban yang sifatnya masih akan gitu dan memang normatif. Ya.
Tetapi karena itu sudah dinyatakan secara verbal dan publik, ya, saya kira itu jadi ukuran buat kita untuk mengejar berikutnya bagaimana mereka akan memfollow up janji atau pernyataan mereka itu. Gitu.
Sementara itu, setelah memanggil pihak Facebook Indonesia, Komisi 1 DPR RI berencana
Akan memanggil Kementerian Komunikasi dan Informatika terkait kebocoran data sejuta pengguna Facebook di Indonesia.
Dan terlebih saat ini Menkominfo beserta Komisi 1 DPR RI tengah merumuskan undang-undang terkait perlindungan privasi di media sosial.
Terkait sanksi yang diberikan ke Facebook masih akan dibahas lebih lanjut.
Itu akan kita sampaikan ketika kita akan memanggil Kominfo.
Karena ini sudah menjadi isu yang sangat urgent untuk dibahas.
Dan tentu selama
Ini suara-suara terkait dengan suspend atau blokir Facebook ini memang sudah muncul.
Baik dari masyarakat maupun dari teman-teman di parlemen.
Sehingga tentu nanti Kominfo juga akan kita mintai penjelasan.
Langkah apa saja yang sebaiknya pantas dan tepat untuk Facebook ini memperbaiki dirinya dan betul-betul memenuhi janjinya.